Pendaftaran mudik gratis dengan bus di Dinas Perhubungan dan Lalu Lintas Angkutan Jalan Jawa Timur.
Sabtu pagi diserbu ribuan warga.
Dalam mudik gratis tahun ini, Dishub dan LLAJ Jatim menyiapkan 680 bus.
Yang akan mengantarkan ribuan pemudik ke beberapa kota di Jawa Timur.
Ribuan warga berjubel antri mendaftarkan mudik gratis dengan bus.
Di kantor Dinas Perhubungan dan Lalu Lintas Angkutan Jalan Jawa Timur.
Ribuan warga ini rela mengantri sejak Sabtu pagi.
Demi mendapatkan tiket yang telah disediakan.
Jam 6. Udah dapet ini, Bu, tiketnya? Sudah. Ini sama berapa?
Keluarga sama berapa anggota keluarga, Bu? 5. 5. Mau mudik ke mana ini?
Rencananya? Ke Ponorogo. Oh, Ponorogo. Kalau di transportasi biasa, kalau bis-bis biasa. Biasanya kalau Lebaran kan naik. Oh. Mungkin karena menghemat biaya juga, terus lebih aman dari ya kan kalau Lebaran itu.
Dalam mudik gratis angkutan bus ini,
Dinas Perhubungan dan LLAJ Jawa Timur menyiapkan 680 armada bus.
Bus-bus tersebut nantinya akan diberangkatkan secara bertahap.
Ke beberapa kota di Jawa Timur pada 3 dan 4 Juli mendatang.
Selain angkutan bus, Dishub dan LLAJ Jatim nantinya juga akan
Menyiapkan mudik gratis untuk angkutan kereta api dan kapal.
Targetnya 181 ribu pemudik.
Angkutan bis ini kita siapkan 680 bis.
Kemudian dari pemerintah kabupaten.
Ada beberapa pemerintah kabupaten yang menyiapkan bis.
Ada 40 bus.
Kemudian dari Jasa Raharja 50 bus.
Kemudian dari Radar Surabaya.
Menyiapkan 25 bus.
Dan dari Kadin Surabaya 15 bus.
Termasuk dari Indomaret 40 bus.
Sehingga total 680 bus.
Pendaftaran mudik gratis untuk angkutan bus ini dibuka mulai Sabtu 11 Juni hingga tiket habis.
Daerah tujuan dari mudik gratis ini adalah seluruh kota di Jawa Timur.
Kecuali kota-kota terdekat dari Surabaya.
Seperti Sidoarjo, Mojokerto, Gresik, dan Bangkalan.
Wahyu Pratama, Surabaya.